Tuduhan yang serius loh itu.
Kemarahan Dino Wijaya, anak almarhum Erwan Siswoyo, tak bisa dibendung.
Saat dituduh dokter dari Satgas COVID-19 pemerintah Kota Surabaya.
Dr. Ince membuat laporan palsu ke Dinas Kesehatan dan Dinas Kebersihan Ruang Terbuka Hijau Kota Surabaya.
Bertentangan tidak, Pak? Ini menyatakan dikeluarkan. Sampaikan.
Ia tak terima dengan tuduhan ini karena surat dead on arrival atau kedatangan jenazah dalam keadaan meninggal dunia dari Rumah Sakit Darmo dianggap palsu.
Kekecewaannya pun semakin memuncak karena surat izin pembongkaran makam ayahnya di TPU COVID-19 Keputih Sukolilo juga dianulir oleh Pemkot Surabaya.
Mengeluarkan dari satu pintu loh. Ini melalui DKRTH, melalui Dinas Kesehatan, melalui UPTSA.
Jadi ada tiga pintu, kok bisa?
Dia keliru itu loh. Pemerintah loh keliru.
Pemerintah Kota Surabaya berdalih terpaksa menganulir surat izin pembongkaran makam ini karena ada misinformasi surat keterangan kematian dead on arrival dari Rumah Sakit Darmo yang dianggap palsu.
Meski demikian, pemerintah setempat akan membawa kasus ini untuk dibahas bersama tim Satgas COVID-19 Kota Surabaya.
Ini sekarang ini situasinya kan masih pandemi, itu yang pertama.
Yang kedua, untuk keputusan pemindahan.
Ini juga harus melalui mekanisme rapat yang diputuskan bersama.
Jadi bukan hanya Dinas Kesehatan, bukan hanya di KRTH dan lain sebagainya, semua akan diputuskan.
Upaya Dino dan keluarga untuk memindahkan jenazah ayahnya dari makam COVID-19 di TPU Keputih sudah berlangsung sejak beberapa waktu lalu.
Mereka yakin sang ayah meninggal dunia bukan karena terpapar virus corona, melainkan karena hipertensi.
Hal ini dibuktikan hasil diagnosa rapid test yang hasilnya non-reaktif.
Surabaya, Jawa Timur.